Kita awali dengan informasi pertama, 13 penambang asal Tasikmalaya terjebak longsor.
Di kedalaman 50 meter lubang tambang emas rakyat di perbukitan desa Tatelu Minahasa Utara.
Mereka diperkirakan masih hidup.
Penambang emas rakyat terjebak longsor sejak Kamis siang.
Pintu masuk menuju tempat penambangan tertutup longsoran batu dan tanah.
Hingga hanya menyisakan sebuah pipa kecil.
Kedalaman lokasi mereka sekitar 50 meter dari permukaan tanah.
Dan proses evakuasi ke-13 penambang rakyat masih berlangsung sampai saat ini.
Sejumlah penambang dibantu marinir secara bergantian masuk lubang untuk membuka akses jalan.
Dan hal itu dilakukan secara manual dengan alat seadanya.
Tim Basarnas sejak Kamis sore sudah berada di lokasi untuk membantu proses evakuasi.
Korban itu sudah ada teridentifikasi selamat.
Karena antara penggali.
Sama korban itu sudah bisa menjabat tangan.
Yang menjadi kendala saat ini adalah adanya batu yang menghalangi.
Sehingga itu harus disingkirkan dulu batunya.
Baru kemudian insya Allah korban semua bisa kita evakuasi sampai ke atas.
Dan kita terhubung via telepon dengan jurnalis foto CNN Indonesia Royke Rarumangkai di Minahasa Utara.
Halo, selamat siang Royke.
Ini bagaimana dengan jumlah korban sendiri?
Apakah sudah semuanya dievakuasi?
Dan hingga siang ini seperti apa proses evakuasi itu sendiri?
Tadi sudah dievakuasi ke-13 korban itu.
Mereka semuanya selamat.
Namun ada 3 orang yang dibawa ke rumah sakit untuk tindakan selanjutnya.
Mereka masuk itu sekitar jam 1 kemarin.
Dan baru bisa dievakuasi jam 9.25 hingga jam 10.
Ke 13 orang tersebut penambang asal Tasikmalaya.
Yang bekerja di tambang emas milik Alan.
di desa atateli
Di desa Tatelu, di perbukitan.
Royke, sebenarnya apa yang dihadapi oleh para evakuator begitu untuk mengevakuasi para penambang ini sendiri?
Karena menurut informasi yang saya dapatkan ada batu yang cukup besar yang menghambat mereka untuk mengevakuasi ketiga korban yang masih tersisa hingga siang ini.
Ya, yang masuk ke dalam untuk melakukan pembongkaran batu tersebut adalah para penambang juga dan.
Marinir. Mereka berhasil membongkar batu tersebut.
Dan berhasil mengeluarkan satu persatu korban tersebut dengan selamat.
Menurut para penambang tersebut, memang saat ini memang hujan.
Dan sekarang juga memang sedang hujan keras di Bukit Tatelu ini.
Kalau hujan itu airnya merembes hingga dinding kayunya, dinding kayu itu keluar air hingga itu yang jebol.
Jebol karena memang sudah agak tua kalau.
Dinding tanggul tersebut.
Berarti ini bisa diartikan bahwa penyebab dari longsor itu sendiri akibat dari hujan yang terus turun di wilayah itu.
Lalu siapa yang bisa dimintai pertanggungjawaban terkait dengan hal ini?
Karena berdasarkan informasi itu adalah pertambangan milik masyarakat juga yang notabene tidak terkait dengan keamanan.
Kita tidak bisa mengetahui siapa yang bisa bertanggung jawab di situ.
Di sini memang tidak ada yang bertanggung jawab, semuanya bertanggung jawab.
Karena hampir semua.
Warga Desa Tatewolo itu memiliki lokasi tambang di atas Bukit Tatewolo ini.
Ini lubang di sini, di lubang bukit-bukit ini hampir seribuan lubang itu.
Jadi Anda bisa bayangkan hujan-hujan begini.
Saya sekarang berdiri di salah satu tambang lokasi ini.
Ini hujan keras sekarang.
Itu di bawah tanahnya itu sudah lubang-lubang.
Jadi bisa terjadi longsor setiap saat.
terima kasih atas informasi ini
Terima kasih atas informasinya.
Itu tadi Royke Rumangkai yang melaporkan langsung dari Minahasa, Sulawesi Utara.